Daftar sekarang juga.
Lega rasanya bisa istirahat sebentar.
Ida nggak ada.
Lagi belanja baju ke Bogor.
Kang Dudung gak diajak?
Tadinya juga saya ikutan.
Tapi pas udah sampai pasar, saya sengaja tinggal.
Habis Eda enak enakan jajan sama Barbara.
Untuk menyengketakan yang damai. Dunia terbalik.
Iya, Pak Ustadz.
Saya boleh ajan, Pak Ustadz?

Allahu Akbar.

Ya, sebentar ya. Pinjam sebentar, dikancing dulu. Udah selesai. Udah selesai. Mbak. Mbak.
Udah diganti bajunya, Dok.
Udahin, soalnya tadi bajunya lembab banget, jadi takutnya nanti kulitnya gatel-gatel.
Baju kotornya ditaruh di mana, Dok?
Oh, tadi udah saya taruh di luar kok baju kotornya.
Oh iya dok. Cup, cup.
Dok, tadi Febri marah kenapa sama Pak Akum?
Saya juga gak tahu lah, In.
Ya, tapi semoga aja bukan karena Febri mikirnya ada sesuatu antara Pak Akum sama Bu Yola.
Karena kan dulu Febri itu pernah mikir kayak gitu.
Neng, Neng, Neng. Bapak gak ada hubungan apa-apa sama Bu Guru Yola.
Febri tadi manggil bapak karena besok ibu mau pulang.
Tapi Bapak malah duduk berduaan sama Bu Guru Yola.
Papa gak ngobrol sama Bu Guru Yola, Neng. Tanya Om Idoi.

tanya om aceh neng
Dang.
Doi.
Lebih seru lagi.
Kalau besok Esi pulang.
Ini tuh bukan berkata orang, Pak.
Bapak teh nggak bisa bohong.
Febri ngeliat sendiri.
Bapak duduk berduaan sama Bu Guriola.
Ibu teh kerja.
Di luar negeri untuk menghidupi siapa?
Bapak sama Febri kan?
Tapi Bapak di sini malah suka-sukaan.
Sama Bu Guru Yola.
Bapak teh emang gak punya perasaan.
Bapak nggak tahu diri.
Ini kopling ya, Ceng?
Bukan loh, itu rem. Ini kopling di sini nih.
Ini teh motor luar biasa ini mah.
Ini mah motor balap.
Lebih mahal daripada motor saya.
Kamu tumben ngakuin, Dang.
Kamu gak ganti popok dulu?
Hah, kebetulan ketemu kamu.
Abis lihat kantor baru.
Minta tolong buat bantuin bebersih kantor baru ya.
Ya secepatnya atuh.
Tenang cuy, nanti cucu bantuin.
Gak usah, cu.
Cuy bisa sendiri atuh.
Nanti kamu dapat persenan dari Cece sekalian teh.
THR, Ce.
Ya udah ya, sampai ketemu di kantor baru ya, cuy.
Cuy, assalamualaikum. Waalaikumsalam.

Alhamdulillah ya Allah.
Tumben Kang Asep bisa keluar rumah.
Ci Anah teh lagi nggak ada di rumah ya?
Capek kerja terus ya?
Bukan cuma itu.
Saya teh nggak dihargai.
Saya kangen kayak dulu, Tang.
Saya kepala rumah tangga.
Omongan saya didengerin.
Saya teh punya harga diri.
Rasanya pengen larang Ana balik lagi keluar.
Tapi kalau anak nggak kerja.
Yang cari nafkah siapa?
Saya mau kerja apa?
Kalaupun kita ada kerjaan.
Gajinya gak seberapa, Kang Asep.
Gak bakalan cukup.
Saya pikir istri saya yang datang, Dung.
Lega rasanya bisa istirahat sebentar.
Ida nggak ada.
Lagi belanja baju ke Bogor.
Kang Dudung gak diajak?
Tadinya juga saya ikutan.
Tapi pas udah sampai pasar.
Saya sengaja tinggal.
Eda enak-enakan jajan sama Barbara.
Dia nggak mikirin saya lagi puasa.
Emangnya Edah nggak puasa?
Tapi kan seharusnya.
Dia menghormati saya sebagai suaminya.
Saya benar-benar sedih, Tang.
Sejak Eda kerja.
Dia nggak pernah lagi menghargai saya.
Kerjanya hanya nyuruh nyuruh.
Dan marah marahin saya terus.
Kalau habis mandi tambah cantik.
Ya, Nak. Cantik.
Astagfirullahaladzim, ya Allah gosong.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.